Di sekolahan.
Aduh, Pa, mau ditaruh di mana muka mama?
Kalau teman-teman arisan mama nanya.
Aduh, kasian deh Jeng Marisa.
Anaknya gagal sekolah.
Makanya aku kan udah bilang sama kamu dari dulu.
Kamu tuh harusnya berhenti kerja.
Dari dulu juga mama udah pernah bilang.
Mama tidak mau berhenti bekerja.
Dari dulu memang kamu tuh gak pernah berubah.
Harusnya kamu tuh ngurus anak.
Udah kita cerai aja.
Dan buat apa lo ngelakuin semua ini?
Aku ngelakuin ini semua.
Karena aku masih sayang dan cinta sama kamu, Boy.
Rasa itu gak akan pernah berubah.
Karena lo tuh gak ngerti.
Boy, aku cuma mau ngebuktiin.
Masih peduli, masih cinta.
Itu aja, Boy.
Ngobrol kayak gini di depan temen gue.
Kenapa aku harus malu?
Aku memang cinta sama kamu.
Sampai detik ini dan sampai kapan pun.
Kenapa aku harus malu, Boy?
Memang kenyataannya seperti itu.
Udah gak ada perasaan apa apa lagi sama lo.
Kok lo ngelamun sih, Re?
Ngomongin apa sih sampai gue datang aja lo gak sadar.
Enggak, bukan yang ngelamun.
Gue tuh lagi.
Gue ngerasa kasian aja sama mereka.
Karena gara-gara ide gue buat lapor ke polisi.
Sekarang mereka dikeluarin dari sekolah.
Yaudahlah Rey, gak usah ngerasa bersalah kayak gitu.
Sekarang lo pikir ya.
Kalau misalkan lo gak laporin mereka ke kantor polisi.
Mungkin sekarang mereka udah mati digebukin.
Bener gak sih?
Bisa ngelakuin sesuatu gitu supaya.
Boy gak jadi dikeluarin dari sekolah.
Lo ngelakuin kayak gini tuh emang buat semuanya.
Apa karena di sana ada Boy?
Ya buat semuanya lah.
Udahlah, gak usah pura-pura gitu, Re.
Gue tuh sekarang udah liat loh dari mata.
Gue tuh udah mulai jatuh cinta sama si Boy.
Gak bakalan jatuh cinta sama dia.
Ini udah lengkap semuanya.
Kayaknya ada yang kurang ya.
Ya sudah berangkat ke sekolah atuh.
Lihat sekarang teh jam berapa?
sudah jam delapan
Untung saya masuknya siang jadi nggak telat.
Gak peduli banget sih sama anak.
Emangnya papa peduli?
Papa nanya Boy di mana aja.
Ya karena aku udah tahu.
Jam segini itu Boy udah pasti ada di sekolah.
Sama seperti seluruh anak di Indonesia.
Kemarin kan Boy ke kantor polisi.
Kepala sekolahnya teh datang ke sana.
Terus Den Boy teh.
Langsung dibawa ke sekolahan lagi.
Oh, terus terus sampai di sekolahan gimana, Bi?
Ceritain dong, Bi.
Den Boy teh.
Sudah dikeluarkan dari sekolah.
Ini gara-gara kamu.
Ini gara-gara kamu.
Ini gara-gara papa.
Makanya si Boy dikeluarin di sekolahan.
Mau ditaruh di mana muka mama?
Kalau teman-teman arisan mama nanya.
Aduh, kasian deh.
Anaknya gagal sekolah.
Makanya aku kan udah bilang sama kamu dari dulu.
Kamu tuh harusnya berhenti kerja.
Dari dulu juga mama udah pernah bilang.
Mama tidak mau berhenti bekerja.
Dari dulu memang kamu tuh gak pernah berubah.
Harusnya kamu tuh ngurus anak.
Udah kita cerai aja.
Aduh, ke mana sih?

Di jero teh keur perang ya Diman.
Kamu tatus di mana itu?
Juragan jeung nyonya keur perang.
Minta nomor si Den Boy itu ya.
Yang anyar pasti kamu teh punya.
Gile bener si Adriana.
Kok dia bisa nekat kayak gitu ya?
Padahal kan dia udah punya suami.
Tapi kenapa Adriana masih peduli sama lo ya, Boy?
Cinta emang aneh.
Ah, sok tau lu soal cinta.
Kalau cinta dia nggak mungkin married sama laki-laki lain.
Itu berarti tandanya Adriana cewek matre.
Jangan sok tau lo.
Gue jadi males makan kalau ngebahas soal itu.
Mau gak?
Enggak, udah lu makan lagi.
Lagian sih ngebahas itu melulu.
Ya, Aden teh lagi di mana?
Aden, cepetan pulang sekarang juga, Aden.
Ini di rumah teh lagi perang.
Beneran lagi ribut besar.
Ini gara gara kamu.
Salah-salahan itu nyonya sama juragan.
Cepetan pulang sekarang ya.
Iya deh, Bi.
Boy pulang sekarang deh ya.
Kayaknya gue harus cabut ya.
Bokap sama nyokap gue lagi berantem berat.
Kurang naon?
lo pindah kan
di rumah kamu
Pisan.

Kok dia bisa tahu nomor gua ya?
Kamu dan teman-teman kamu udah bisa masuk sekolah lagi ya, Boy?
Itu lah gak mungkin lah.
Kalau kamu gak percaya sama omongan aku.
Kamu dan teman-teman kamu hari ini boleh masuk sekolah lagi dan belajar seperti biasa, Boy.
Kata Adriana, kita nggak jadi di DO.
Yang bener lu. Yang bener lu.
Yuk kita balik sekolah yuk.
Bentar, bentar, bentar.
Tapi bukannya lo harus balik, Boy?
Kan bokap nyokap lo lagi berantem.
Nyokap sama bokap gue kan ributnya karena mereka tahu kalau gue tuh di DO.
Nah, kalau misalnya mereka udah tahu kalau gue nggak di DO.
Selesai dong masalahnya.
Soalnya nyokap sama bokap gue tuh selalu sibuk sama kerjaannya.
Gak ada waktu buat marahin gue.
Yaudah yuk kita balik sekolahan yuk.
Pak, mau bayar, Pak.
Ambil aja, Pak, kembaliannya.

Selamat datang. Selamat datang lagi. Selamat datang.
Tapi ingat, kalian jangan coba-coba bikin ulah lagi.